Bagi Anda yang mencari tempat wisata alternatif saat libur panjang,
Tampaknya kota Bergen di Norwegia bisa menjadi pilihan.
Kota terbesar kedua di Norwegia ini memiliki bentangan laut yang indah.
Serta keramahan penduduk lokal dalam menyambut tamu wisatawan.
Kota indah ini adalah Bergen, kota kedua terbesar di Norwegia.
Saat musim panas, bulan Mei hingga Juni, ribuan wisatawan dari berbagai negara berkunjung.
Saya berada di Bergen.
Kota kedua terbesar di Norwegia.
Kota ini terkenal dengan kota wisata.
Seperti yang Anda lihat di belakang saya, kekuatannya adalah pada wisata perairan kelautan.
Nah, di sini saya akan menunjukkan beberapa hal yang menjadi keunikan.
Di mana kita di Indonesia bisa belajar bagaimana mengelola kota wisata kelas dunia.
Bergen berada di wilayah barat Norwegia.
Kota yang berdiri pada 1700.
Masehi ini adalah pusat armada dagang perdagangan terbesar di Skandinavia.
Kota ini juga pusat Angkatan Laut Norwegia.
Banyaknya fjord atau laut yang memanjang menjadi daya pikat Norwegia.
Tepatnya kota ini.
Laut yang amat dekat ini juga memudahkan akses terhadap Bergen sebagai kota industri dan wisata.
Hangatnya penduduk dalam menyambut tamu menjadi keunggulan yang langka.
Data menunjukkan kehangatan penduduk lokal menduduki peringkat nomor satu dalam memikat turis.
Sebagai pusat turis, Pelabuhan Bergen dan dermaganya bersih dan aman.
Tidak heran, wisatawan pun amat menikmati suasana ini.
Tidak ada hiruk pikuk atau becek seperti di banyak dermaga lain.

Di Bergen sebagai warisan dunia.
Demi mempertahankan keunikannya saat renovasi,
Bregen tertutup dengan model sejenis aslinya.
Selfie atau ngevlog pun tidak akan terganggu.
Bangunan-bangunan ini adalah World Heritage atau warisan dunia.
Nah, untuk mempertahankan bentuk aslinya,
Mereka tetap harus terpaksa merenovasi.
Bregen pun tetap menjadi sasaran foto atau sentra turis menikmati wisatanya.
Kebiasaan ini juga menarik.
Semua mobil berhenti saat pejalan kaki hendak melintas.
Di sini, menghormati pejalan kaki bukan hanya slogan.
Tapi dipahami dan dipatuhi.
Tidak ada lampu merah, teriakan, atau klakson yang memekak.
Cukup dengan zebra cross dan rambu. Hal ini unik.
Karena tanpa aturan keras, angka
Amat rendah. Bisa dibilang.

Kejahatan yang signifikan di sini.
Imbasnya, tamu betah dan merekomendasikan.
Rekomendasi Bergen sebagai tujuan wisata. Yeah, it's a nice.

Totally other than other cities.
Saatnya berbenah bagi kota di Indonesia yang
Berniat untuk menjadi destinasi wisata kelas dunia.